Selasa 10 Mei 2022 menjadi hari yang memilukan bagi pasangan suami istri Fatima dan Hari.
Hari yang mereka harap akan penuh keceriaan justru berubah menjadi duka.
Karena anak mereka, Rofiki 9 tahun, meninggal dunia.
Akibat tenggelam terseret arus sungai Pantai Pancer, Lumajang, Jawa Timur.
Kejadian ini bermula saat Rofiki selesai mandi di pantai.
Ia kemudian membersihkan diri bersama ayahnya dengan mandi di sungai.
Naas, korban yang tidak bisa berenang terseret arus dan tenggelam.
Ibu korban tidak kuasa menahan sedih hingga pingsan saat petugas mengevakuasi korban.
Jenazah korban langsung dibawa ke Puskesmas Yosowilangun untuk diotopsi.
Sebelum akhirnya dibawa ke rumah duka untuk dimakamkan.
Liburan berujung duka juga terjadi di wisata Curug Suaka, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Seorang pria asal Depok, Jawa Barat meninggal di kawasan wisata ini.
Peristiwa itu bermula saat korban yang sedang berdiri di atas batu.
Tiba-tiba terpleset dan jatuh ke sungai.
Korban yang tidak bisa berenang akhirnya ditemukan dalam kondisi sudah tidak bernyawa.
Akibat kejadian ini, kawasan wisata ini pun ditutup untuk sementara.
Batu, lalu berdiri.
Akhirnya dia jatuh.
Kasih pertolongan, masih bisa bernafas, terus dibawa.
Ke Puskesmas Ubin.
Namun korban sudah tidak tertolong lagi.
Pihak keluarga membawa jenazah untuk langsung dimakamkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.